Kedatangan Mayalan, pegowes asal Spanyol di gerbang kota Medan Kamis siang.
Disambut hangat komunitas pesepeda.
Mereka kemudian bersepeda menelusuri jalan utama Kota Medan.
Yang menjadi jalur wisata.
Melewati Masjid Raya Al-Mashun di Jalan Masjid.
Dan singgah di Istana Maimun Jalan Brigjen Katamso Medan.
Di depan Istana Kesultanan Delhi ini, Mayalan beristirahat sejenak.
Melepas lelah sambil mendokumentasikan perjalanannya.
Maya tiba di Medan setelah menempuh perjalanan 3.000 km.
Maya memulai perjalanan dari titik 0 km Yogyakarta 20 Oktober lalu.
Dan singgah di semua provinsi di Pulau Jawa dan Sumatera yang dilewatinya.
Maya melakukan perjalanan keliling Indonesia untuk traveling.
Dan mengkampanyekan zero waste atau bebas sampah.
Sepanjang perjalanan, Maya mempraktekan penggunaan produk sekali pakai.
Dengan lebih bijak untuk mengurangi jumlah dan dampak buruk dari sampah.
Tujuannya adalah agar sampah tidak berada di
Tempat pembuangan air sembari menjaga sumber daya dan melestarikan alam.
Berbagai sampah yang terpaksa digunakannya disimpan dalam kantung dan terus dibawa.
Rencananya, sampah itu akan diserahkan pada komunitas bank sampah yang ada di Medan.
Sedangkan sejumlah sampah plastik telah diolahnya menjadi souvenir.
Kalau misi itu ya keliling, tapi kita juga punya kampanye untuk kurangi sampah plastik.
Di jalan kita kenal sama banyak.
Orang yang punya komunitas sepeda sama orang yang suka gowes.
Sama orang yang juga gak suka gowes, tapi sudah bantu kami di perjalanan ini.
Ada orang yang yaitu kayak ajak tinggal di rumah mereka atau ajak makan.
Ada juga yang ikut naik sepeda mungkin 20 sampai 50 sampai 100 km juga ikut di perjalanan ini.
Ya.
perjalanan yang terakhir di medan
Tahun ini mengaku sudah mengunjungi 28 negara.
Dari Amerika, Asia, Eropa, dan Afrika.
Ia juga menguasai beberapa bahasa seperti bahasa Indonesia, India, Filipina, dan sedikit tahu bahasa Jawa.
Bagi para pegoes, Maya berpesan agar mengurangi penggunaan sampah sekali pakai.
Sehingga lingkungan tetap terjaga dan lestari dengan tetap menikmati traveling.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.